Serangan Rusia ke Ukraina menelan ribuan korban dan membuat banyak warga Ukraina mengungsi keluar dari negaranya.
Salah satu restoran yang menyajikan menu khas Ukraina di kota New York, Amerika Serikat.
Berinisiatif menggalang dana untuk meringankan beban warga Ukraina.
Restoran tersebut bernama Veselka yang dimiliki oleh Jason Birchard.
Birchard adalah warga Amerika keturunan Ukraina.
Ia memiliki darah Ukraina dari sang kakek yang berasal dari negara tersebut.
Birchard melakukan penggalangan dana dengan cara menyumbangkan seluruh hasil penjualan borscht, sup tradisional Ukraina.
Penggalangan dana ini disambut antusias oleh warga sekitar.
borsk adalah sup tradisional ukraina yang kami jual banyak di sini
Back some way, and borscht is a Ukrainian traditional soup that we sell a lot of here, and I felt that it was important to help Ukrainian people, my people back.
Home. So all of our borscht sales will be donated to help the Ukrainian humanitarian relief aid.
Pelanggan yang hadir juga memberi dukungan untuk Ukraina dan menentang invasi Rusia yang sudah menelan banyak korban.
Support. I want to do whatever I can to support the Ukrainians against the Russian invasion, which was terrible. And I just feel bad for

Especially important to support.
It even more because I'm with Ukraine. The people are incredible, and Zelensky is my
Hero right now, and I hope they get through it.
And they're all going.
To be safe. Seperti diketahui, restoran Veselka memiliki
Memiliki banyak staf orang Ukraina.
Menurut Birchard, membeli borscht di restoran Veselka menjadi salah satu cara membantu warga Ukraina dan menunjukkan solidaritas sesama umat manusia.
Ia berharap warga di seluruh dunia terus mendukung dan menandatangani petisi untuk menghentikan perang.